Gara-gara jodoh lo itu jatuhin HP ke dalam kolam.
But whatever, ya kan.
Yang penting kalung ini udah balik lagi ke tangan gue.
Dan gak ada lagi alasan buat lo deket deket sama gue.
Satu hal yang harus lo ingat.
Gue gak pernah sedikit pun, bahkan niat pun.
Untuk deketin lo.
Gue tunggu dulu, tunggu dulu.
Jangan pergi dulu, lo di sini dulu, dengerin nih.
Gue udah tau banget ya.
Dari awal kan lo juga udah modus.
Buat deketin gue.
Tapi ternyata enggak kan.
Ternyata gue bisa dapetin kalung ini balik.
Maafin ya, tadi Tata nabrak Gary.
Ya udah lain kali.
Kalau jalan hati-hati.
Sakit dikit sih, Lin.
Lo kalau jalan bisa lihat-lihat gak?
Nabrak-nabrak temen gue lagi.
Bukannya temen gue dibantuin berdiri malah dibiarin jatuh kayak gitu.
Modus ya lo berdua.
Tuh orang pernah gak sih gak marah-marah?
Romantis sekali Anda.
Yang ditabrak siapa?
Yang dapat minta maaf.
Yang lebih menguntungkan lagi.
Kenapa harus jatuh ke pelukan Anda?
Kalau kepelukan saya kan lumayan.
Menang banyak lo, gua rugi nih.
Ngedumel sama lu kayak yang tadi.
Pak, gue pinjam catatan lo dong.
Soalnya gue tadi gak fokus dengerin dosen ngomong.
Ya. Oh yaudah, gak apa-apa, santai aja.
Ntar lo bawa pulang dulu aja catatan gue.
Apaan sih lo? Gue gak mau ya ikut-ikut sama lo.
Kalau lo mau ngomong, ngomong aja di sini dan gak usah dengan cara kasar.
Gue butuh lo rekam ulang video tadi yang soal lo janji gak mau deketin Boy lagi.
Eh, udah ya, cukup sekali aja gue ngelakuin hal yang gak penting dan gak jelas banget kayak tadi.
Cuma buat menuhin cemburu buta lo itu.
Apaan sih, lepasin tangan gue.
Kapan lo berhenti bikin keributan di kampus?
Duh Boy, aku tuh gak bikin ribut.
Lagian kamu juga ngapain di sini?
Gue ada urusan.
Ya aku juga ada urusan sama cewek ini.
Aku perlu dia rekam ulang video, dia janji gak bakal deketin kamu lagi.
Kalau nggak nih cewek pasti kecentilan sama kamu.
Siapa juga sih yang mau kecentilan sama cowok lo yang biasa banget ini?
Lagian tanpa gue harus bikin video-video gak jelas kayak gitu.
Gue juga bakal jauhin manusia es balok kayak dia karena gue gak demen.
gak usah munafik dulu gue tau lo pasti bohong kan

Karena gue lagi ada perlu sama dia.
Ah, lo ngapain masih di sini? Udah sana pergi, susulin tuh jodoh lo sana.
Kasian tuh ngambek.
Gimana kalung lu? Udah ketemu belum?
Nih, kalungnya udah balik ke tangan gue.
Dan ternyata yang beli kalung ini adalah jodoh lo.
Dan gue harus melakukan syarat ngerekam video untuk jauhin lo.
Ya dengan senang hati lah gue lakuin itu.
Karena siapa juga yang mau deket-deket sama manusia es balok kayak lo.
Lo. Tapi sekarang video rekamannya rusak gara-gara jodoh.
Itu jatuhin HP-nya ke dalam kolam.
But whatever ya kan, yang penting kalung ini udah balik lagi ke tangan gue.
Dan gak ada lagi alasan buat lo deket-deket sama gue.
Satu hal yang harus lo ingat.
Gue gak pernah sedikit pun, bahkan niat pun untuk deketin lo.
Gue tunggu dulu, tunggu dulu, jangan pergi dulu, lo di sini dulu, dengerin nih.
Gue udah tahu banget ya dari awal kan lo juga udah modus buat deketin gue.
Tapi ternyata enggak kan, ternyata gue bisa dapetin kalung ini balik lagi sendiri.
Ya udah dong.
Berarti sekarang udah gak ada alasan lagi buat lo muncul di hadapan gue.
Dan gue gak muak lagi ngeliat muka lo.
Jadi sekarang lo boleh pergi.
Bawa ke dokter, Gi.
Gue curiga badannya anget.
dih lo kali masuk ke masak jiwa
Sadar gak sih?
Level kebawelan lo itu meningkat 1250 kali lipat ketika lo berhadapan dengan Boy.
Ih, Raya apaan sih, lebay banget.
Fix, lo punya gejala.
Hah? Majalah apaan?
Ah udah, males gue dengerin lo.
Tadi lu ngeliat gak sih?
Pandangan dan tatapannya Tata ke feeling gue.
Kayaknya dia naksir sama lu tuh.
Nggak usah sok tau.
Pacaran aja gak pernah.
Jangan aneh-aneh deh lu.
Mending sama Tata jelas.
Eh, Tata tuh cantik tau.
Lucu sama cute bedanya di mana?
Kan sama aja.
Lo gak usah ngadi-ngadi deh lagi ya.
Tata tuh kan temennya Sila.
Pasti mereka sama aja.
Yakin lo gak mau sama Tata?
Ya kalau lo gak mau ya.
Kalian all in.
Nengok aja gue ogah.
Bahasa apa sih, kayak seru banget berduaan.
Si Gary.
Masa dia tadi sama Sita?
Tadi lu jadi ketemu Reva apa enggak?
Gitu maksudnya kita lagi bahas lu.
Jadi, tadi gue ketemu sama Reva.
Ternyata kalung yang kalian berdua lihat itu benar.
Kalung yang dicari sama Reva.
Wah, berarti lu udah gak punya utang lagi dong sama Reva dong.
Ya, makanya gue sekarang.
Ada apa ya, Pak?
Iya, baik, Pak.
Baik, baik. Sebentar lagi saya ke sana ya, Pak.
Pak Irwan manggil gue ke ruang dekan.
Ada masalah apa lagi lu?
Kemarin bukan udah dipanggil?
Makanya setahu.

Udah gak ada masalah lagi.
Pun yang kemarin juga udah selesai.
Kalau si knalpot bocor ada di sini juga.
Pasti yang mau dibahas masalah video viral lagi.
Duh, ngapain lagi sih gue dipanggil sama es balok?
Gue kira urusan gue sama dia udah.
Sengaja saya undang ke sini.
Kalian menjadi perwakilan.
Universitas Cinta Nusantara untuk mengikuti.
Lomba Putra Putri Kampus di Jakarta.
Lomba putra putri kampus.
Kalau dia mungkin oke.
Dan dia juga orangnya mauan.
Suka dia halal kayak gitu.
Emangnya harus banget ya sama dia?
Lagian saya juga mahasiswi baru, Pak, di sini.
Masa harus saya?
Saya tidak memutuskan ini sendiri.
Semua berdasarkan diskusi.
Dengan dekan dan rektor.
Dan semuanya setuju.
Mengingat prestasi akademik kalian yang baik.
Pak, sebentar. Tapi kan masalahnya.
Saya belum selesai bicara.
Kalian berdua kan pada saat ini.
Sedang menjadi perbincangan banyak orang.
Jadi pihak kampus memutuskan.
Kalian bisa mengharumkan nama universitas.
Lewat acara ini.
Dan juga bisa membuktikan.
Cuma kesalahpahaman saja.
Misalnya saya menolak.
Untuk ikut putra putri kampus.
Kalian berdua akan diskors.
Aduh, aduh, Pak, maaf banget.
Tapi saya nggak mau diskors.
Pak, jujur saya lebih pilih diskors.
Daripada saya harus ikut putra putri kampus.
Mohon maaf saya harus permisi, Pak.
Pak, yaudah deh, Pak.
Saya bersedia buat ikut lomba.
Tapi boleh nggak sih, Pak?
Pasangannya yang lain aja.
Saya soalnya nggak mau diskors, Pak.
Kamu harus bisa membujuk Boy.
Agar bisa ikut lomba bersama.
pak yaudah pak
Yang bener aja.
Masa harus ikut lomba putra putri kampus?
Lo gak denger apa gue teriak-teriakin lo dari tadi?
Ah, tunggu dulu.
Mendingan juga diskors.
lo tuh jangan bikin hidup gue makin riang
Ribet, please kita harus ikutan lomba itu ya.
Dibilang gue gak mau, lu tuh rese banget sih.
Udah sekalinya nggak mau ya nggak mau.
Lu tuh gimana sih?
Ini semua kan juga gara-gara lo.
Sampai kita ketahuan terus dikira kita pacaran.
Gue yakin banget.
Ini Pak Irwan nih pasti pakai itu jadi alasan untuk nyuruh kita ikutan lomba.
Terus menurut lo gue yang mau?
Bukan karena gue modus, bukan karena gue pengen dilihat pacaran sama lo.
Ya itu kan musibah.
Kenapa masih nyalahin gua?
Musibah kok nyalahin orang.
Duh, es balok.
Lo bantu gue dikit lah.
Eh, tunggu dulu, tunggu dulu.
Lo harus dengerin dulu.
Tau gak kenapa?
Gue udah janji padahal ke bokap gue.
Kalau gue akan kuliah dengan benar di sini dan dapetin nilai bagus.
Itu urusan lo.
Ya udah gini aja deh.
Biar bokap lo gak kecewa.
Biar bokap lo gak marah.
Biar bokap lu gak sedih sama lo.
Tinggal jelasin kan situasinya kayak apa.
Jangan bikin ribet.
Aduh, aduh.
Gue juga gak bakal luluh kok.
Orang emang beneran sakit, aduh. Au.
Sampai jumpa.